Kita ke informasi selanjutnya, diduga rem rusak sebuah bus menabrak 7 mobil dan satu sepeda motor di Jalan S. Parman, Jakarta Barat, Sabtu siang.
Meski tidak ada korban jiwa, namun seorang pengendara motor mengalami luka cukup serius.
Tabrakan beruntun terjadi di Jalan S. Parman, Jakarta, Sabtu siang.
Seluruh kendaraan yang terlibat kecelakaan rusak.
Selain bus Mayasari dan 7 mobil yang rusak, satu sepeda motor yang ditabrak rusak parah.
Peristiwa ini bermula saat bus Mayasari AC70 jurusan Cileungsi Tanah Abang sedang melaju kencang dari arah Grogol menuju Slipi.
Tiba-tiba bus tersebut hilang kendali hingga menghantam mobil dan motor yang sedang berada di depannya.
Meski tidak ada korban jiwa, namun seorang pengendara sepeda motor yang sempat terseret dan tersangkut di bawah kolong bus mengalami luka yang cukup serius hingga harus dilarikan ke rumah sakit.
Sementara satu pengemudi mobil yang juga menjadi korban dalam peristiwa ini mengalami luka memar di bagian tangan.
Dugaan sementara, kecelakaan ini dipicu akibat rem bus rusak.
Petugas kepolisian dari Satuan Unit Lalu Lintas Jakarta Barat yang berada di lokasi langsung mengamankan polisi dan kernet bus.

itu saya juga pek keluar lihat aja

Imbas dari insiden ini, arus lalu lintas dari arah Grogol menuju Slipi sempat mengalami.
Hingga 3 km. Hendrawan Wiwongko, Jakarta.
seluruh kebaran yang terlibat kecelakaan dibawa ke kantor satuan unik lalu lintas jakarta barat menggunakan tiga mobil bere
dibas dari insiden ini arus lalu lintas dari arah grogo menunjuk selipi sempat mengalami kemancetan hingga tiga km